Kembali bersama kami di Prime News, gempa dengan magnitudo 6,4 terjadi di kawasan Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta pukul 19.57 waktu Indonesia Barat.
Untuk lebih jelasnya, sudah ada eksekutif produser CNN Indonesia Dwi Yunianti yang berada di daerah istimewa Yogyakarta.
Selamat malam Dwi, ini bagaimana kondisinya di sini?
Bisa Anda gambarkan karena kami mendapatkan informasi bahwa Anda berada di lokasi turistik area ataupun banyak turisnya di sekitar Malioboro.
Seperti apa kondisinya, bisa Anda gambarkan kepada kami?
Ya, Bram, kebetulan saya ada di hotel di seputaran Malioboro dan saya tinggal di kamar lantai di paling atas, di lantai 8.
Itu gempanya sangat sangat kencang banget, sangat sangat terasa sekali.
Mulanya saya pikir, oh ini kok ada apa ya goyang-goyang.
Tapi ternyata lama-lama itu makin kenceng gitu.
Akhirnya kemudian terdengar gaduh di kanan kiri kamar saya dan orang sudah mulai panik ya.
Akhirnya saya bawa anggota keluarga saya turun, tapi karena saya bawa ada lansia, nggak mungkin turun tangga 8 tingkat karena terlalu tinggi.
Akhirnya kami menunggu instruksi selanjutnya dari pihak hotel bagaimana baiknya untuk turun.
Karena memang diinstruksikan kepada semua tamu yang ada di hotel ini untuk turun di lobi hotel.
Atau di luar dari area kamarnya.
Nah, akhirnya saya diperbolehkan, ibu saya tadi diperbolehkan untuk naik lift dengan penjagaan mereka setelah juga gempanya sudah berkurang kuatnya.
Dan itu berlangsung 3 menitan ada ya kalau menurut saya ya.
Dan itu kenceng banget, terasa banget kencengnya di sini ya.
Dan ketika saya ke bawah ini udah ramai sekali orang-orang turun.
Bahkan masih ada yang pakai handuk segala macam karena mereka memang instruksinya harus turun ke bawah untuk supaya aman.
Dan saya tadi juga sempat bertanya kepada petugas hotel apakah ada instruksi selanjutnya setelah ini.
Mereka hanya bilang bahwa sesuai prosedur di sini bahwa 10 menit adalah waktu tunggu jika ada gempa susulan.
Biasanya seperti itu.
Jika tidak ada, maka tamu boleh diperbolehkan naik.
Sekarang saat ini di bawah sudah berangsur sepi di sini.
Sudah tamu-tamu sudah diperbolehkan untuk naik.
Jadi dan setelah gempa yang tadi kuat, kencang banget itu, tidak ada gempa susulan sejauh ini.
Jadi gempa yang kuat tadi saja gitu, Bram.
Mungkin Anda bisa berikan juga gambaran kepada kami bagaimana pandangan mata Anda di

Di hotel tempat Anda menginap juga ada kerusakan atau memang hanya terasa gempa saja tapi tidak ada kerusakan di sana?
Kerusakan tidak ada di sini.
Hanya karena orang-orang rush.
Buru-buru turun ke bawah.
Tapi mereka sesuai prosedur untuk turun lewat tangga, tidak untuk lift.
Hanya pengecualian untuk lansia aja yang boleh turun dari lift dengan pengawalan mereka.
Dan saya lihat juga di depan.
Jalanan juga agak sedikit macet.
Karena juga orang-orang di sekitar sini yang tidak di hotel juga bergegas keluar dari rumah mereka untuk keluar rumah.
Supaya tidak terjadi hal yang tidak diinginkan.
Karena gempa itu terasa kuat sekali.
Dan orang-orang juga akan merasa, ya ampun gempanya kuat banget.
Dan tidak sedikit dari mereka juga yang panik ya, karena belum pernah juga merasakan gempa sekuat yang baru saja ini terjadi.
Mungkin Anda juga bisa berikan gambaran kepada kami karena lokasi Anda dekat dengan Malioboro.
Bagaimana dengan turis yang berada di sana?
Apakah Anda juga bisa mendengar atau mendapatkan cerita dari kepanikan mereka pada saat terjadinya gempa?
Mereka hanya bertanya kepada pihak hotel ataupun tamu-tamu yang lain atau siapa pun yang mereka temui di sini.
Is it okay now? Is it
Safe, what should we do?
Petugas di sini juga sangat responsif dengan mengatakan bahwa kita tunggu beberapa saat, biasanya akan ada gempa susulan.
Tapi alhamdulillah sejauh ini tidak terasa ada gempa susulan setelah gempa kuat yang tadi.
Dan petugas di sini juga sangat responsif dan sangat sangat informatif ya untuk memberikan informasi kepada para tamu yang ada di sini.
Karena nggak semuanya juga orang yang familiar dengan gempa yang sangat.

Dari mereka juga yang panik.
Banyak dari mereka yang deg-degan juga.
Karena ini kan jam-jamnya juga waktu istirahat ya.
Mereka setelah pulang dari pergi-pergi istirahat di rumah.
Dan mungkin banyak juga yang merasa nggak prepare juga, bajunya seadanya langsung turun.
Karena memang instruksinya seperti itu. Gitu.
Dwi, mungkin Anda juga bisa ceritakan kepada kami.
Apakah memang ada informasi lainnya yang diberikan selain dari pihak hotel sendiri begitu?
Apakah dari dinas sana sudah memberikan informasi ataupun menjelaskan apa yang harus dilakukan ketika memang nantinya terjadi gempa susulan?
Sejauh ini belum ada.
Tadi saya sudah bertanya kepada resepsionis di hotel.
Apakah ada instruksi dari pihak terkait untuk penanganan gempa seperti ini?
Sesuai prosedur hanya nunggu dulu 10 menit.
Karena biasanya itulah saat-saat rawan di mana gempa susulan terjadi.
Gempanya bisa jadi turun sedikit.
Kuatnya bisa jadi cuman kecil.
Jadi mereka memberikan instruksi kita semua stay dulu di bawah.
Jadi belum ada instruksi lanjutan sejauh ini.
Dan akhirnya sudah boleh masuk.
Karena mereka sudah sesuai prosedural 10 menit sudah aman.
Dan mereka juga sudah menenangkan tamu-tamu di sini untuk tidak panik.
Dan sudah sebagian besar kok sudah pada naik semuanya.
Sudah sebagian besar naik dan sudah memang melewati batas waktu tunggu 10 menit tadi.
Tapi kondisinya di belakang Anda juga masih banyakkah yang menunggu atau justru mereka sekarang sudah lebih tenang karena memang sudah melewati batas waktu tunggu 10 menit tadi?
Coba saya lihat dulu ya, Bram ya.
Sejauh ini semuanya sudah naik.
Tidak ada lagi yang menunggu di bawah.
Tidak ada lagi yang masih menunggu di bawah.
Pak, udah aman semuanya, Pak?
Sudah aman semuanya, Pak, di sini?
Untuk sementara sudah agak landai.
Mudah-mudahan nggak ada susulan lagi.
Memang prosedurnya seperti itu Pak ya, 10 menit.
Harus menunggu apakah itu prosedur dari hotel atau memang instruksi bahwa prosedurnya kalau menangani gempa seperti itu.
Ya, untuk rata-rata kita untuk menangani gempa agar lebih amannya itu kita menunggu 15 sampai 25 menit.
Agar kalau ada susulan nanti bisa lebih enak bisikannya.
Pak, tadi kan ibuku boleh naik lift ya Pak ya.
Tadi karena lansia itu sebenarnya prosedurnya gimana Pak ya?
Takut juga saya tadi.
Kalau untuk sebenarnya itu.
Semua itu diwajibkan untuk lewat tangga darurat.
Tapi jika emang itu kondisinya seperti tadi itu diperbolehkan, tapi harus didampingi.
Jadi ketika di lift ada apa-apa, nanti dari petugas bisa mengontak petugas yang lain.
Misalnya kalau lewat tangga juga tidak memungkinkan.
Ya. Jadi lebih cepatnya lagi. Oh.
Pak, ada mungkin ada dari instruksi dari Pemda atau BMKG atau apa yang bilang bahwa setelah gempa lewat tadi.
Keadaan sudah benar-benar aman gitu Pak.
Kalau untuk itu kita belum ada info, Ibu.
Sementara.
Berdasarkan kalau pengalaman Bapak nih, kalau gempa yang kayak tadi itu susulannya cepat atau bisa entar-entar, Pak?
Kalau yang gempa yang kayak tadi itu.
Itu kan nanti di radiusnya di laut ya Ibu.
Agak jauh dari darat itu.
Biasanya cuma sekali.
Kemarin yang udah-udah itu yang di Pacitan cuma sekali aja.
Nggak ada susulan.
Beda kalau yang sudah-sudah, kalau yang di darat itu banyak susulannya.
nah bapak tahu itu di laut tadi informasi dari siapa pak
Gempa dan mereka kayaknya sudah biasa ya karena Jogja ini juga lumayan sering kena gempa, jadi prosedurnya seperti itu. Demikian, Bram. Oke, baik.
Baik, terima kasih.

Juga masyarakat lainnya di daerah istimewa.
Gempa susulan. Terima kasih sudah bergabung.
CNN Indonesia. Selamat malam.